Kita menuju ke Riau, kualitas udara di Pekanbaru Sabtu pagi cenderung lebih baik dari hari-hari sebelumnya.
Tidak ada lagi kabut asap sisa kebakaran hutan dan lahan yang menyelimuti daerah itu.
Dalam 3 pekan terakhir, Pekanbaru maupun sejumlah wilayah Riau telah diguyur hujan.
Meski belum merata dan dalam intensitas ringan hingga sedang.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG Stasiun Pekanbaru menyebutkan
Provinsi Riau tengah memasuki masa transisi dari musim kemarau ke musim hujan.
Musim hujan diprediksi terjadi pada pertengahan Oktober.
Meski demikian, BMKG Pekanbaru masih memantau adanya 10 titik panas.
Yang diindikasikan kebakaran hutan dan lahan yang tersebar di Kuantan Singingi, 2 titik.
Kampar 2 titik, Indragiri Hilir 3 titik, Indragiri Hulu 2 titik, dan Siak 1 titik.
Karena belum memasuki musim penghujan secara seluruhnya, makanya hotspot itu masih ada.

Hujan di Provinsi Riau ini masih kategori ringan hingga sedang.
Kalau untuk masuk musim penghujan.
Diperkirakan pertengahan Oktober ini sudah mulai masuk musim penghujan.
Namun kan beberapa dari mulai awal Oktober ini sudah mulai hujan di beberapa wilayah Provinsi Riau.